Ini Pak Amar keluarganya belum ada yang datang?
Ya Pak Surya, jadi untuk keluarga dari Pak Amar.
Ibunya Pak Amar sedang berada di luar negeri.
Tunggu sebentar, emang.
Memangnya Bu Wanda belum tahu kondisi sebenarnya dari Pak Amar?
Why don't you tell her?
Kasian Bu Wanda.
Kalau dari saya sendiri kurang tahu, Bu.
Baik kalau begitu Bu Andin, Bu Rosa dan Pak Surya, saya masuk ke dalam dulu.
Saya harus bertemu dengan Pak Amar.
Pak Amar. Tapi sebentar lagi Papa pulang sih. Kenapa, No? Kalau Elsa, Pak, ada di rumah? Tadi Elsa keluar, dia izin keluar. Kenapa, No? Maaf, Pak, apa bisa
Sampaikan ke Elsa untuk pulang lebih cepat.
Papa di situ juga.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam, makasih Pak.
Nino mau ke rumah, mau ngomong sama papa, mama, dan Elsa katanya.
Tadi Nino juga ketemu sama Sal.
Agak marah sih sama aku.
Dia menganggap Sal itu orang asing.
Kenapa dia bawa Rena jalan.
Jadi menurut dokter seperti itu, Pak.
Menurut Bapak bagaimana?
Apakah Bapak tidak mau memberitahu pada Ibu Wanda tentang ini?
Oh, Bapak sudah bilang kepada Ibu Wanda.
Alhamdulillah kalau begitu.
Saya sudah menjelaskan semua kondisi saya saat ini.
Yang menjadi concern saya.
Yang masih berkeliaran di luar sana.
Dan ibu saya juga.
Meminta saya untuk berobat ke luar negeri.
Saya pikir itu.
Adalah jalan yang terbaik.
Kalau nanti saya nggak ada.
Siapa yang menjaga kamu?
Dan Ibu Andin.
Saya rasa Bapak perlu fokus sama kesehatan Bapak dulu.
Dan Bapak juga khawatir kepada Bu Andin.
Tapi apa Bu Andin tahu tentang hal ini?
Tapi kalau saya bisa berspekulasi.
Sebagai rekan kerja.
Harusnya dia tahu.
tapi kalau dia tahu
Sila.

Ini tadi kita mampir beliin makanan kucing.
Ini ada makanan.
Ini dijamin enak banget.
Ini sekalian buat Pak Uya, Pak Boim.
Sama yang jaga di depan ya.
terima kasih sudah jagain rumah ini
Makasih, Mas Al.
Aduh, jadi enak nih.
Mas Al tuh dari dulu nggak berubah.
Asal ke Pondok Pelita.
Kalau pergi-pergi selalu pulangnya bawa makanan.
Udahnya ganteng, perhatian lagi ya. Ya.
Lu belum tahu aja.
Ini belum seberapa, Im.
Dulu lagi zaman lu belum ada.
Saban malam gue dikirimin.
Ah, lu pakai nanya lu.
Bisaan banget lo.
Ini kan makanan udah ada.
Udah sampai ya enggak?
Ya, kecaringin jalan kaki.
Beli kecapi satu buntelan.
Eh, lu bilangin Ayang Kiki bikin kopi rada kentalan, bukan begitu?
Dikasih hati minta jantung ya berdua ya.
Gak bisa jalan sendiri ke sono.
Ini tangan gue masih sepi nih.
Yaudah daripada berantem ini ya.
Mendingan kita pamit masuk.
Itu jangan lupa dibagiin sama yang lain.
Kucing, selamat datang di Pondok Pelita.
makasih mas al
Gitu kan ya?
Minumannya datang.
Kita kan manusia butuh minum.
Kucingnya juga Rena.
Atau enggak kucingnya kasih minumnya susu aja.
Kan ini susu buat Reina.
Nah iya bener.
Jadi Om Sal tuh pernah baca kalau kucing itu jangan dikasih minum susu.
Tahu nggak diare? Sakit perut.
Kasian kan nanti kucingnya sakit perut.
Terus kucingnya nggak minum susu dong?
Minum, tapi ada susu khusus yang dibuat untuk kucing.
Kita belum beli nanti ya.
Kalau sekarang kayaknya dikasih air putih aja.
Oh gitu, Om.
Kita kasih air putih ya.
Oh iya, Miss Kiki pas banget tadi bawain ini.
Nah.
Jadi biar kucingnya kuat kayak Rena.
Itu minumnya sama makannya harus cukup.
Air putih aja kucingnya udah seneng.
Itu ya, Om Sal.
Jadi nanti kalau misalkan Rena punya makanan atau minuman.
Rena bisa berbagi sama kucing.
Kalau biskuit, biskuit boleh kali ya, Om ya?
Jadi bisa berbagi.
Biskuit sih jangan, Sus.
Sama aja nanti diare juga.
Kalau ikan boleh.
Ikan kucingnya suka.
Terima kasih, Kakak Rena.
Akunya udah kenyang.
Tuh dia bilang makasih.
Kok ada ya manusia diciptain itu senyumnya renyah kayak begini.
Terus habis itu ke bapak-bapakan.
Terus habis itu bisa mengayam.
Lu kenapa sih, Ki?
Itu kucingnya sampai kaget loh, Ki.
Biar adaptasi kan mau tinggal di sini.
miskik ini udah ada aja
Iya kan kita katanya tadi mau cari nama Om Sal.
Udah punya nama belum Rena?
Mm-mm.
Kan mau bantu nyari nama.
Om Sal itu punya jurus.
Jadi kalau Om Sal lagi takut, lagi cemas, nggak pengen dideketin sama orang lain.
Om Sal pakai jurus ini.
Namanya jurus pelukan kupu-kupu.
Namanya lucu kan?
Jadi caranya gini.
Kalau tiap Om Sal cemas gitu, kamu kalau mau ikutan juga boleh.
Sus, kalau mau ikutan juga boleh.
Ini namanya pelukan kupu-kupu.
Jadi caranya tangannya disilang begini.
Biar bentuknya kayak kupu-kupu kan?
Terus kita tarik nafas dalam-dalam.
Tahan 2 bulan.
Eh, jangan.
Terus tangannya sambil ditepuk-tepuk.
Sambil tutup mata.
Nah, sekarang Rena ngebayangin lagi lari di taman luas.
Banyak kucing yang lucu-lucu lagi ngejar Rena.
Satu, dua, tiga.
Sampai Renanya udah tenang.
Dibuka lagi matanya.
Udah agak tenang belum?
Tiap Rena ngerasa cemas atau nggak mau dideketin sama orang lain.
Pakai jurusnya Om Sal.
Jurusnya namanya pelukan.
Dia. Mohon maaf, Bu, tapi kan sudah ada larangan dari Bu Rosa. Bukan begitu ya? Akur. Cakep. Betul kata si Boim, Bu. Masa Bu Elsa udah lupa? Ini kenapa diem aja, bukain dong.
Ya, aku harap dengan.
Dengan perpindahan rumah sakit dan Pak Amar pergi ke luar negeri.
Semoga secepatnya dilaksanakan ya.
Ya amin. Semoga dimudahkan juga ya, Andin ya.
Sebagai seorang ibu juga ngerti sih perasaan Bu Anda.
Pasti dia sebagai ibunya Pak Amar juga ingin perawatan yang terbaik buat Pak Amar.
Ya, kita doakan aja lah.
Ada rasa di mana aku rasa bersalah dengan kejadian apa yang terjadi sama dia.
Jadi kalau dia kenapa-napa pasti aku nggak mungkin kalau nggak kepikiran aja sih.
Karena dia sudah nolongin aku dan udah nolongin Reina juga.
Ya sih, Mama ngerti sekali posisi kamu.
Apalagi ini kejadiannya juga nggak main-main.
Ya, kita doakan aja lah.
Eh, ini kenapa?
Itu kayaknya Elsa sama anak buah. Loh.
Jangan dibukain pintunya.
Ngapain datang ke sini?
Gue juga mau minta tolong, tolong kasih tahu Nino jangan ceraiin.
Saya rasa belum saatnya kamu minta tolong lagi kepada Andin.
Membawa dampak yang amat sangat tidak baik.
Saya paham, Tante.
Saya sangat menyesal.
Tapi asal tante tahu, saya ngelakuin itu semua karena ada tujuannya.
Saya nggak tahu kenapa tiba-tiba ada masalah baru lagi yang tumbuh.
Makanya kalau ngomong tuh dipikir dulu, Sa.
Kamu tahu dan kamu sadar kok.
Yang kamu pikirin cuma diri kamu sendiri.
Kamu tuh egois.
Sekali lagi gue minta maaf ya, Mbak.
Tapi kali ini aja bantuin gue.
Lo mau kan?
Ma, gue mohon sama lo ya, bantuin gue ya.
Ini lo gak mau bantuin gue, Mbak?
Ini beneran gak mau bantuin gue?
Oke, kalau nggak mau bantuin gue.
Kalau Mbak nggak mau bantuin kamu, kamu apa yang kamu mau lakuin?
Mau ngancam apa lagi kamu?
Buka gerbang ya.
Iya, Boim, buka pintunya.
Jangan suruh dia masuk ya.
mbak gue mohon sama allah
Mbak Andin.
Tetap jangan suruh masuk lagi.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sa, kamu udah perjalanan pulang kan?
Iya Pak, ini aku udah mau pulang kok. Kenapa Pak?
Ya udah, kamu langsung pulang ya, jangan ke mana-mana ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Elsa dalam perjalanan pulang.
Kita tunggu sampai Elsa pulang aja, Pak.
Mau minum apa? Mama soalnya lagi pergi ke Coffee City.
Papa bikinin minum ya.
Ah, gak usah, Pak. Aku udah minum.
Aku cuma mau ketemu Elsa dan ngobrol barengan dengan papa juga.
Ini mau ngomongin apa sih, Nok? Papa jadi penasaran.
Ada baiknya nanti tunggu Elsa sampai ke sini dulu.
Nggak mau diomongin aja dulu, no.
Jadi papa bisa berpikir nanti sebaiknya kalian gimana.
Ya udah, kita tunggu Elsa aja ya.
Kira-kira Elsa masih ada di sana nggak ya?
Mungkin mengingat adik kamu sifatnya seperti itu, tapi mama meminta maaf sama kamu ya.
Mama tidak akan pernah mengizinkan Elsa untuk menginjakan kaki lagi di Pondok Pelita.
Gak apa-apa, Ma. Tadi aku juga nyuruh dia untuk nggak boleh masuk kan.
Karena apa? Aku nggak mau ada berantem lagi, aku nggak mau marah lagi karena dia.
Ya, lihat aja tadi dia masih teriak-teriak nama kamu gitu, minta maksa masuk.
Ngobrolin apa nih? Serius banget kayaknya. Ini.
Ngobrolin adik aku Elsa. Tadi dia datang ke sini.
Dia mau minta tolong lah, tapi aku nggak mau dan aku nggak ngizinin dia masuk.
Kamu tahu Elsa kan? Kamu tahu cerita aku.
Ya, ya, ya, aku ingat, aku ingat. Ya, tahu, tahu, tahu.
Terus kamu udah ini kucingnya sama Rena?
Udah lancar, kita udah adopsi tuh. Lagi asik banget main tuh sama kucingnya tuh.
Tuh. Aduh, duh, duh, duh, duh, ya ampun. She looks very happy.
Lucu ya. Satu apa dua sih kucing itu?
Satu aja tante, itu aja udah effort banget tadi.
Oh, sama tadi pas di tempat kita adopsi kucing itu, sempat ketemu sama Nino.
Ya kayaknya dia lagi ada urusan di dekat situ. Dia bantu nangkep kucing juga, tapi pas Rena lihat dia itu sempet kaget terus nggak mau deket-deket sama Nino.
Oh ya? Ya, mungkin karena trigger lah. Dia saat ini kan memang masih takut ya sama orangnya. Tapi Nino tadi sempat nelfon aku, dia sempat komplain kenapa Rena jalan sama kamu.
Karena dia pikir kamu orang asing.
Oh, pantesan. Tadi sih emang berasa sih dia agak jaga jarak gitu sih.
Dia belum pernah kenal ya, dia nggak tahu kamu ponakan saya.
Yaudah kalau gitu aku mau ketemu Rena dulu sebentar ya.
Apa?
Bang, bang, tunggu bang. Itu Pak Randy bang, jangan pakai diperiksa, apalagi sampai begitu-begitu amat.
Iya bang, Pak Randy kalau di Pondok Pelita itu udah kayak keluarga sendiri, bukan begitu ya?
Maaf Pak, saya hanya menjalankan tugas dengan profesional.
Siapa pun yang mau masuk ke tempat ini akan saya periksa demi keamanan.
Ya, baik, gak apa-apa. Gak apa-apa juga, Uya, Boim. Biarkan mereka bekerja sesuai profesinya.
Aman ya? Sudah aman, Pak. Silakan masuk.
Oh ya, saya dapat kabar tadi kalau Bu Ani itu lagi di perjalanan menuju rumah sini.
Apa Bu Andin udah sampai?
Oh, ada, baru banget sampai. Oh gitu.
Kalau gitu saya langsung masuk.
Ya. Oh, silakan, Pak. Iya. Iya.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.